Jadi kesiapan operasi ini yang setiap hari kita pertahankan.
Dan tembakau hirup mengalami kenaikan antara 12 hingga 17,5%.
Lo dan teman-teman Bangka Belitung sebenarnya jadi salah satu perbincangan lah oleh orang-orang gitu kan.
Tahap selanjutnya setelah 15 hari, telur dicuci bersih.
Jadi udah jalan 2 tahun waktu lagi TA tuh.
Nggak bisa ngambil momentum di awalnya aja itu.
Hampir semua upacara adat mulai dari pernikahan, ucapan syukur, hingga kematian menggunakan hewan sebagai korban persembahan kepada leluhur dan sang pencipta.
Nah, ini itulah tugas kita sebagai.
Bantu acara buka puasa bersama.